Anda kembali bersama Night News untuk mengetahui kesiapan jalan yang akan digunakan pada masa mudik.
Kepala Korlantas Mabes Polri, Irjen Pol Royke Lumowa meninjau jalan tol fungsional Batang Semarang.
Dengan bersepeda pada Jumat siang.
Royke menilai perbatasan Batang Kendal ini menjadi titik krusial.
Karena jembatan Kalikuto belum bisa dilalui.
Kepala Korlantas Mabes Polri Irjen Pol Royke Lumowa meninjau jalan tol fungsional Batang Semarang.
Dengan bersepeda pada Jumat siang 1 Juni.
Bersama rombongan, Royke juga melihat jalur Pantura perbatasan Batang Kendal.
Ini prediksi akan menjadi titik krusial pada masa mudik.
Nantinya polisi akan melakukan rekayasa lalu lintas.
Karena jembatan Kalikuto belum bisa digunakan hingga 2 hari menjelang Lebaran.
Saat ini sudah disiapkan dua opsi rekayasa lalu lintas di perbatasan Kendal Batang.
Kendaraan yang melintas di jalan tol fungsional Batang Semarang.
Akan keluar di Jalan Layang Gringsing dan melintasi jalur Pantura hingga masuk Lingkar Weleri.
Jika lalu lintas di jalur Pantura macet.
Akan diberlakukan kontraflow untuk kendaraan yang keluar dari Jalan Layang Gringsing.
Sepanjang 1,5 km, kemudian masuk pintu tol di Desa Sombong Sari Weleri.
Ini adalah titik krusial karena ada pengalihan arus.
Karena kendaraan belum boleh melewati jembatan tol Kalikuto.
Karena akan selesai pada tanggal diperkirakan 12 atau 13 Juni.
Royke dan rombongan mengendari sepeda saat melihat kesiapan jalur.
Yang akan digunakan pada masa mudik.
Secara keseluruhan jalan tol fungsional ini sudah bisa dilalui.
Adapun puncak masa mudik diperkirakan akan terjadi pada 9 dan 10 Juni nanti.
Saktio Dimas, Kendal.